Sampai hari ini vaksinasi ketiga hanya untuk tenaga kesehatan.
Kenapa? Karena saya, Dokter Vito, ya, Nadia juga.
Ini kami berisiko sangat tinggi karena sehari-hari berhadapan dengan pasien.
Merawat pasien COVID ya, sehingga perlu diberikan proteksi tambahan.
Untuk masyarakat umum, masyarakat luas yang bukan nakes,
Belum perlu vaksinasi tambahan.
Kenapa? Karena kita fokus memperluas cakupan vaksinasi.
Tidak bermanfaat kalau ada orang 3 kali, 4 kali, 5 kali disuntik.
Tapi di sekeliling kita belum divaksinasi.
Karena yang akan mengendalikan pandemi bukanlah kekebalan pribadi.
Bukan kekebalan individu, tapi kekebalan komunitas.
Itu yang kita capai.
Makanya pemerintah, presiden ngebut ngotot ya.
Setiap hari vaksinasi harus sekian, sejuta,
Jadi ketimbang kita menyuntikkan orang berulang-ulang di orang yang sama,
Lebih baik kita fokus memperluas cakupan vaksinasi.